Kita kembali ke Filipina, 168 warga negara Indonesia yang menjadi korban paspor palsu di Filipina segera dipulangkan.
Mereka akan diterbangkan ke tanah air pada akhir minggu ini secara bertahap.
Sementara 9 orang lainnya masih harus tinggal di Filipina untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut oleh otoritas negara tersebut.
Berdasarkan kesepakatan kedua negara, proses pemulangan akan dilakukan dengan dua tahap.
Tahap pertama akan dipulangkan sebanyak 168 orang, sementara tahap kedua akan dipulangkan sebanyak 9 orang.
Kesembilan orang korban terdiri dari 6 orang perempuan dan 3 orang laki-laki diminta menjadi saksi dalam persidangan terhadap dua pelaku warga negara Filipina yang melakukan penipuan dokumen ilegal ini.
Koresponden CNN Indonesia, Femi Afriyadi, masih terus memantau kasus ini langsung dari Manila.
Femi, seperti apa saat ini koordinasi dan juga persiapan Kementerian Agama dan juga Ditjen Imigrasi?
Jelang pemulangan korban calon haji.
Selamat siang, Rian.
Yang jelas koordinasi yang dilakukan antara Kementerian Agama, Ditjen Imigrasi, Kementerian Luar Negeri, dan seluruh pihak yang mengkoordinasikan bagaimana kasus penipuan yang dialami oleh 177 warga negara Indonesia ini sudah mengerucut begitu, Rian.
Artinya informasi tentang kepulangan mereka juga sudah semakin
Semakin clear begitu bahwa mereka yang akan dipulangkan pada tahap pertama ini yang terdiri dari 168 orang ini akan terbang ke Indonesia, ke tanah air besok pagi Minggu waktu Filipina sendiri pukul 7 lebih 5 menit begitu.
Dan akan melalui rute Makassar, Rian, dan diperkirakan datang pada pukul 10.35 dan setelah itu akan menurunkan sebanyak 110 WNI.
Yang berasal dari provinsi tersebut dan kemudian pesawat ini akan terbang menuju Jakarta untuk menerbangkan atau menurunkan sisanya begitu.
Itu skenario sementara yang disampaikan oleh otoritas KBRI sendiri terhadap pemulangan 168 WNI ini.
Sementara 9 orang lainnya ini nanti masih akan tetap tinggal di Filipina sendiri untuk nanti akan melanjutkan proses investigasi secara menyeluruh dan mendalam.
Dan sekaligus nanti menjadi saksi korban pada saat persidangan.
Dari dua orang tersangka yang sudah ditetapkan oleh otoritas negara Filipina sendiri terhadap kasus penipuan ini, Rian.
Ya, Femi, dari keterangan yang Anda kumpulkan di sana, sebenarnya ini bukan kali pertama calon haji kita berangkat dari Filipina.
Mengapa sebenarnya kuota jemaah haji asal Filipina ini dapat digunakan oleh calon haji asal Indonesia?
Apa temuan Anda di lapangan?
Ya, Rian, ini memang ada fakta baru yang mengemuka saat ini.
Ternyata penggunaan paspor Filipina untuk warga negara asing, khususnya Indonesia, ini ternyata tidak hanya dikeluarkan bagi 177 warga negara Indonesia ini.
Hasil investigasi dari otoritas negara Filipina menemukan bahwa ternyata sudah ada ratusan atau bahkan hingga 700 paspor dari Filipina sendiri dikeluarkan untuk warga negara Indonesia.
Dan ini memang satu hal yang cukup mengagetkan karena.
Kalau kita telisik dari kuota haji di negara Filipina sendiri, hanya dibagikan 8.000 kuota saja untuk tahun 2016.
Dan sementara yang terpakai hanya
6.800. Artinya ada 1.200 kuota yang tersisa.
Dan ini dari hasil temuan investigator Filipina sendiri menyimpulkan bahwa 1.200 itu separuhnya digunakan oleh warga negara Indonesia sendiri.
Dan ini memang masih dalam proses investigasi, Rian.
dan ini juga tidak ditampik oleh duta besar republik indonesia di filipina
Haji atau mereka masih terkendala karena mencuatnya kasus ini.
Atau memang mereka masih menunggu celah untuk bagaimana kuota tersebut dipakai oleh warga negara Indonesia?
Tapi yang jelas otoritas imigrasi di Filipina sendiri sudah mengeluarkan paspor sebanyak itu dari angka itu.
Dan ini juga tidak ditampik oleh Duta Besar Republik Indonesia di Filipina.
Ini Joni Lumintang mengatakan bahwa memang ada temuan seperti itu.
Berikut ada pernyataan dari Joni Lumintang terkait hal ini, Rian.
Kita akan usahakan kalau bisa.
Kalau mereka akan ke sini, kemudian ya kita selesaikan juga.
Dan kita minta pemerintah Filipina untuk tidak ada lagi proses yang lain.
Karena mereka juga merupakan mungkin korban dari ini.
Sehingga kalau perlu mungkin sampai di lapangan.
Kita cek dia kewarganegaraannya.
Terutama kita minta bantuan juga dari imigrasi mungkin dari Indonesia.
Untuk membawa alat itu yang bisa mengecek identitas dari warga negara Indonesia.
Mungkin caranya ya harus dari lapangan ke KBRI dulu.
Baru dari KBRI kita pulangkan.
Ya, Rian, itu.
Feby, dari 1.200 sisa kuota haji yang tadi sempat Anda katakan,
Sekitar 700-nya digunakan oleh jemaah haji asal Indonesia yang bukan pertama kalinya.
Ini sebenarnya seperti apa?
Sudah investigasinya mencuat.
Tadi ada dua tersangka yang sudah akan disidangkan.
Tapi ini pastinya tidak hanya terlibat dari sejumlah pihak penyelenggara jasa jemaah haji saja.
Tentu ada sejumlah oknum dari pemerintahan.
Ini seperti apa nanti?
Pemerintah Filipina sendiri membidik tersangka-tersangka lainnya.
Anda sudah punya temuan terbaru mengenai hal ini, Femi?
Ya, Rian, tentu saja ini masih dalam proses investigasi.
Salah satu alasan kenapa 9 orang ini untuk pemulangan tahap kedua ini masih harus mengulur waktu begitu.
Karena memang ini terkait ataupun mencuat yang 500 atau 700 paspor Filipina yang dikeluarkan untuk negara lain seperti Indonesia ini.
Ditemukan pada saat investigasi yang dilakukan terhadap kasus 177 warga negara Indonesia ini, Rian.
Dan inilah yang memang masih harus diperdalam, Rian.
Otoritas negara Filipina sendiri juga sedang mengusut tuntas seperti apa sindikat ini bermain untuk memanfaatkan celah-celah ini.
Karena memang ini sudah terstruktur dan sudah berlangsung lama.
Ini yang dilaporkan dari investigasi oleh otoritas negara Filipina sendiri.
Dan ini yang memang masih harus diselidiki apakah ada keterkaitan oknum di Indonesia atau juga agen-agen yang memang sengaja memanfaatkan ini dengan segala modus operandi yang dilakukan.
Ini yang memang harus diperdalam.
Dan kita akan menunggu seperti apa finalisasi dari kasus ini.
Praktek-praktek curang seperti ini tidak melibatkan warga negara Indonesia.
Karena ini juga menyangkut bagaimana kedaulatan negara dan juga hubungan government dengan government yang tentu saja menjadi terganggu begitu.
Tapi kita akan berharap semua proses ini bisa berjalan semaksimal mungkin dengan hasil yang bisa membongkar seluruh sindikat ini.
Agar tidak ada lagi korban khususnya dari warga negara Indonesia.
Ya, Feby, Anda berada dekat dengan para calon jemaah haji beberapa hari ini.
Seperti apa sebenarnya mayoritas harapan mereka ke depannya setelah mereka sudah gagal berangkat?
Apakah mereka nanti akan kembali melakukan pengurusan haji dengan proses-proses yang sesuai peraturan pemerintah Indonesia dalam waktu dekat?
Atau seperti apa sebenarnya temuan Anda ketika Anda mungkin berbincang dengan sejumlah calon jemaah haji yang gagal berangkat ini, Femi?
Ya, Rian, memang sejak pagi tadi sudah dilakukan beragam persiapan untuk nanti mereka akan dipulangkan.
Ke tanah air.
Dan beberapa di antara mereka sudah mengisyaratkan bahwa ada kegembiraan untuk bisa kembali berkumpul dengan anggota keluarga lain.
Memang agak sulit, Rian, untuk berkomunikasi dengan sejumlah warga negara Indonesia yang menjadi korban penipuan dokumen haji ilegal ini.
Tapi tadi saya juga sudah berhasil mewawancarai mereka.
Dan mereka sebenarnya memang banyak hal yang membuat mereka akhirnya mau untuk mendaftar melewati jalur.
Ada yang melakukan pendekatan langsung kepada WNI tersebut.
Ada yang memang menggunakan travel agent.
Dan dari keterangan-keterangan yang disampaikan, mereka pada awalnya memang tidak tahu bahwa kuota haji yang diberikan kepada mereka adalah milik negara Filipina.
Karena pada saat mereka mendaftar, mereka hanya diberitahu bahwa hanya ada visa untuk naik haji.
Dan sementara juga mereka tergiur dengan promo-promo murah.
Dari agen-agen yang diduga melancarkan ini langsung dari rumah ke rumah.
Nah, inilah yang membuat mereka akhirnya terbujuk dan mau melakukan dan mengorbankan seluruh harta benda mereka.
Bahkan tadi Rian, ada sempat saya mendapatkan wawancara dengan salah seorang korban yang sudah menggadaikan seluruh harta benda yang dimiliki melalui notaris dengan travel agent yang akan membawa mereka dan menjanjikan mereka untuk bisa naik haji.
Ini akan menjadi persoalan saat mereka nanti pulang ke Indonesia bahwa jaminan harta benda mereka ini sudah berada di tangan notaris.
Artinya ada ancaman-ancaman yang disampaikan juga ke mereka bahwa mereka tidak akan dikembalikan uangnya.
Ini yang menjadi persoalan lain setelah nanti mereka sampai di Indonesia.
Hutang yang mereka lakukan ataupun juga menggadai yang mereka lakukan terhadap harta bendanya ini yang menjadi pemikiran untuk mereka.
Bagaimana mereka nanti akan menebus seluruh.

Tanggung jawab mereka tersebut dengan pihak-pihak yang ada di Indonesia.
Sementara mereka sendiri tidak bisa atau tidak jadi untuk naik haji begitu.
Dan harapan dari mereka adalah ada keputusan, ada sebuah solusi yang solutif dari pemerintah, Rian, agar mereka bisa diprioritaskan.
Tentu ini tidak mudah, Rian, karena memang kita tahu di Indonesia sendiri antrian untuk berhaji ini cukup banyak dan tapi mereka tetap berharap.
Korban-korban yang saya bisa bilang innocent.
ini tadi saya lihat
ini tadi saya lihat
Berharap bahwa pemerintah ada.
Memberikan kesempatan kedua.
Bagi mereka dan tidak.
Menutup kemungkinan mereka akan.
Mendaftar secara legal begitu.
Melalui Departemen Agama setempat.
Ataupun juga dengan lembaga-lembaga.
Legal lainnya untuk bisa.
Memang dengan kondisi seperti ini. Tapi.
Bagaimanapun bujuk rayu dari
Oknum-oknum tersebut ternyata bisa.
Berhasil membawa mereka sehingga.
Sampai terlibat dalam kasus.
Seperti ini. Sungguh disayangkan, Rian. Ya.
Baik, Femi Afriyadi, koresponden CNN Indonesia.
Melaporkan langsung dari Filipina. Terima kasih.
Atas seluruh informasi yang Anda berikan.
Memang kita juga berharap agar.
Tindakan seperti ini.
Terus dapat diminimalisir oleh.
Pemerintah Indonesia dan kita tunggu seperti apa nanti.
Langkah hukum yang dilakukan.
Juga oleh baik itu pemerintah Filipina.
Maupun juga pemerintah Indonesia.
Femi Afriyadi, selamat bertugas kembali.